Untuk meningkatkan peminat transportasi publik di Kabupaten Bandung,
Sekarang angkutan kota di Kabupaten Bandung bisa dipesan secara online.
Untuk meningkatkan jumlah pengguna transportasi publik.
Maka sejak awal Januari 2000.
Trayek angkutan umum Soreang Banjaran yang merupakan salah satu trayek terpadat di Kabupaten Bandung.
Dijadikan pilot proyek trayek angkot berbasis aplikasi.
Dengan aplikasi ini, penumpang bisa mengetahui posisi angkot ada di mana.
Dan bisa mengetahui berapa tarif yang akan dikenakan dengan maksimal tarif Rp5.000 per orang.
Sementara sopir angkot bisa mengetahui posisi penumpang sehingga tidak perlu lagi menunggu penumpang terlalu lama.
Sekaligus mengetahui juga.
Akan berhenti di mana.
Lalu pihak Dishub pun bisa memantau pergerakan penumpang dan angkot.
Ini kalau menurut kami terobosan yang inovatif sekali ya.
Karena ternyata dari hasil kajian mereka.
Itu bisa 3-4 kali lipat potensi penumpang bisa diangkut.
Dibandingkan dengan rute yang fixed route yang hanya satu jalur ya.
Itu kemudian keduanya tadi.
Angkot Soreang Banjaran yang sudah online memiliki stiker khusus.
Di mobilnya.
Para sopir angkot online ini diberi bantuan ponsel dan paket data.
Juga diberi pelatihan dan pendampingan selama satu minggu.
Agar dapat mengoperasikan aplikasi.
Ya bisa dibilang antara 10-20 penumpang lah sehari penambahannya gitu.
Dari rutinitas tiap hari yang konvensional gitu.
Kelihatannya kan nanti di aplikasi penambahan yang order aplikasi langsungnya kan ada.

Penumpang menanggapi aplikasi ini dengan baik meski ada beberapa yang masih perlu diperbaiki.
Saya pikir membantu, Pak, karena selama ini kan ya kita selalu tergantung.
Itu tadi Gojek segala macam lah.
Bagus juga sih, apa modernisasi gitu, cuman ya mungkin ada masih kurangnya di.
Banyak lah Pak, dari infrastruktur sama mobilnya juga masih banyak yang ini juga kan.
Jika dinilai berhasil, maka penggunaan aplikasi angkot online ini akan diwajibkan untuk seluruh angkot di Kabupaten Bandung. Willem Nasution, Rusman Rusmana, Kabupaten Bandung.